Ya, tampak luar biasa ya Obama ini ya, meskipun mantan presiden Amerika tapi gayanya masih cukup santai.
Betul. Bahkan ini juga menjadi kunjungan pertama Barack Obama setelah tidak lagi menjabat sebagai presiden.
Pertama kunjungannya di negara Asia, jadi pertama kali untuk mengunjungi Indonesia juga.
Iya, dan di hari ketiga liburannya di Bali ini, Barack Obama pada Minggu sore kemarin juga mengunjungi objek wisata Sawah Terasering Jatiluwih di Kabupaten Tabanan.
Dan di lokasi ini Barack Obama dan keluarga ini menikmati olahraga jogging.
Kedatangan mantan Presiden Amerika Serikat juga disambut meriah warga dan juga wisatawan.
Rombongan Barack Obama dan keluarga sekitar pukul 16 WITA tiba di objek wisata Jatiluwih, Kabupaten Tabanan, Bali.
Begitu turun dari mobil, Barack Obama langsung menuju toilet setelah perjalanan sekitar 1 jam dari tempatnya menginap di Ubud, Gianyar.
Sebelum menuju jalur trekking, Barack Obama yang ditemani istrinya Michelle Obama serta dua putrinya Maila dan Natasha sempat memandangi areal persawahan yang tengah panen tersebut.
Saat menuju jalur trekking, Barack Obama pun melambaikan tangan ke arah warga dan wisatawan.
Rombongan pun kemudian melakukan jogging di sisi areal persawahan.
Sebelum kedatangan rombongan, petugas Jihandak sempat melakukan sterilisasi di seputar jalur trekking.
Skenario start dan finishing jogging mantan presiden ke-44 itu berubah dari rencana awal.
Barack Obama dan keluarga melakukan jogging mengelilingi areal persawahan sekitar 1 jam.
Rombongan pun sempat menyaksikan petani yang tengah memanen padi beras merah.
Rombongan pun meninggalkan persawahan terasering ini setelah mengitari rute sepanjang kurang lebih 5 km.
Objek wisata alam Jatiluwih adalah kunjungan pertama Barack Obama.
Di hari ketiga berlibur di Bali.
Sebelumnya, Barack Obama dan keluarga mengunjungi salah satu museum seni lukis di Pengosekan Ubud, Bali.
Rencananya, Barack Obama akan meninggalkan Bali 28 Juni ini dan langsung menuju Yogyakarta. I Gede Nyoman Wiryadinata, Tabanan.